Kebetulan uangnya juga lagi ngepas. Uangnya kepake buat cicilan rumahnya.
Dia janji minggu depan akan ngebantu. Jadi bagaimana, Be?
Asal tahu aja tat, kalau orang lain ini malam juga udah gue usir dari sini.
Tapi kan semua itu tergantung pada Allah. Kalau Allah mau memberi, mau ngasih, pasti.
Dapat. Asal kita mintanya sungguh-sungguh. Nah itu Allah tuh lagi nyoba supaya lu.
Berdua tuh mintanya sungguh-sungguh sama Allah.
Tapi Mak, Bang Sulam perlu check up juga ke dokter untuk mastiin Bang Sulam.
Bener mandul apa enggak.
Ya, kalau papanya si Sulam dikatain mandul, ya itu sih terserah aja. Itu kan.
Cuman hasil dari alat-alat yang manusia bikin. Belum tahu bagaimana kata Allah.
Roh kagum sama emak. Keyakinan emak begitu besar sama Allah. Ya, emang kita kudu patuh sama Allah.
Karena kita ini yang ciptain Allah. Kalau Allah bilang belum dikasih anak, ya udah. Tapi kalau Allah
Ngasih anak pasti dapat anak. Tinggal keyakinan lu berdua supaya lu minta yang sungguh-sungguh.
Ngomongin masalah negara ya? Iya, negara perempuan.
Udah Isa, Ustadz Jakaria belum datang.
ye negara perempuan

Kapan nih?

menunggu sampe kapan nih
Bapak-bapak seharusnya nih.
Kita berbaik sangka aja deh.
Pak Ustadz Jakaria.
Iya.
Mungkin sekarang ini beliau lagi ada kepentingan.
Jadi datangnya terlambat, iya nggak?
Terlambat apa kagak jadi datang?
Waduh, kalau nggak datang siapa yang ngisi tausiah?
Kali aja Haji Sulam yang mau gantiin Ustadz Jakaria.
Bukan paksa ya jadi ustadz.
Pak saya mah jadi tukang bubur ya nggak?
Ya cuma saya berusaha baik jadi jamaah di masjid ini.
Lu bicara tadi gayanya seperti ustadz, ustadz lebay.
Ya terserah aja deh Pak Haji Muhyiddin.
Insya Allah jadi ustadz juga ntarnya.
Sabar ya Babe sama Mili.
Bentar lagi juga Abi pasti pulang kok.
Udah 2 jam nih.
Ambil kopinya ya. Ah, nggak usah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Lama banget ya, Tat. Aneh nunggu ini kaki udah pada pegel nih. Maaf be, macet banget di Margonda.
Tapi gimana tuh urusannya sama kontrakan?
Udah kagak ada macet lagi. Udah dapet dong, ya. Jadi begini, Be.
Tadi ane udah berusaha untuk minjem duit ke adik ane yang di Depok.
Kebetulan uangnya juga lagi ngepas. Uangnya kepake buat cicilan rumahnya.
Dia janji minggu depan akan ngebantu. Jadi bagaimana, Be?
Asal tahu aja Tat, kalau orang lain ini malam juga udah gue usir dari sini.
Yaudah, gini aja. Ane kasih kelonggaran buat ente sampai hari Selasa, eh?
Kalau hari Selasa belum dilunasin juga tuh urusan tunggakan kontrakan.
Mau kagak mau dah, terpaksa. Aneh. Ya.
Ya, mau bagaimana lagi?
Kalau memang harus begitu, ane pasrah be.
Ane minta maaf nih Pak Ustadz, minta maaf banget.
Maksud aneh, aneh cuma mau negakin peraturan. Kan kagak enak.
Kalau yang lain juga dikasih kelonggaran.
Waduh, urusan bisa bangkrut nih bisnis kontrakan.
Yaudah, kalau gitu ane permisi dulu ya.
Lagi.
Allah, Bi, bagaimana nasib kita, Bi? Kalau kita diusir bagaimana?
Apa Abi nggak bisa minjem sama jemaah Abi?
Bi, Haji Muhyiddin kan kaya.
Atau Haji Sulam.
Itu kan terkenal dermawan. Pinjam sama mereka.
Umi, Abi kagak mau membebani jamaah.
Ya tapi kan Abi udah ngajarin mereka dengan agama.
Masa kagak ada balesannya sih, Bi?
Setiap orang tuh udah memikul nasibnya masing-masing.
Abi gak akan mau membebani mereka.
Ya, tapi kalau kita diusir, kita mau tinggal di mana, Bi?
Kita mau pergi di mana?
Bumi Allah maha luas.
Kenapa?
Kenapa harus bingung?
Coba ya, Bi. Kalau kita punya kenalan orang yang kerja di TV.
Kali-kali aja Abi bisa ceramah di TV.
Ramah, sedekah seikhlasnya dari jemaah.
Jangan bikin Abi tidak ikhlas.
Abi tidak akan minta kepada jamaah.
Karena Abi kagak bekerja untuk mereka.
Karena dakwah adalah jalan Allah.
Maka Abi hanya akan meminta kepada Allah.
Saro itu berapa? Belum lagi Farid, kalau kita nggak bayar-bayar uang sekolahnya bisa-bisa dikeluarin. Kalau Abi punya cukup uang, semua masalah kita itu beres, Mi. Amin ya Allah. Kabulkanlah.
Doa istri hamba.

Makin hari makin kebelangsak. Assalamualaikum.
Kami membawa kabar penting dan darurat.
Apa ya?
Kami melihat Ustadz Zakaria mau diusir.
Kalau nggak segera bayar kontrakannya, Pak.
Selama ini kita ngeliat Ustadz Jakaria kayaknya orangnya nggak punya masalah apa apa.
Ternyata sekarang dia dalam kesulitan ya.
Bapak-bapak, bagaimana masalah ini kita bahas di dalam saja.
Jadi gimana sebaiknya?